Pengusaha kakak beradik Garibaldi Thohir dan Erick Thohir mendatangi kantor pelayanan pajak Rabu pagi.
Kedua miliarder ini ikut program pengampunan pajak atau tax amnesty yang telah bergulir sejak Juli 2016.
Cnnindonesia.com melaporkan Boy Thohir, panggilan akrab Garibaldi Thohir, dan Erick Thohir melaporkan aset dan dananya di lantai 4 kantor wilayah Direktorat Jenderal Pajak Jakarta Selatan 2 di Jalan Jenderal Sudirman.
Aset dan dana yang dilaporkan ke Ditjen Pajak merupakan kombinasi antara deklarasi dan repatriasi.
Boy Thohir merupakan presiden direktur perusahaan batubara PT Adaro Energy, sedangkan sang adik Erick Thohir adalah presiden direktur klub sepak bola Italia FC Internazionale Milano.
Erick juga sukses sebagai pengusaha dengan bisnis yang menggurita di bidang media dan penyiaran di bawah payung Maha.
Group. Sebelumnya pemilik grup Gemala yang juga ketua tim ahli wakil Presiden Sofjan Wanandi dan wakil komisaris Lippo Group James Riady juga ambil bagian dalam program amnesti pajak.